Stop, Iya, Bu.
Mendingan sekarang Pak Asep pulang aja ke klinik.
Jangan sampai nanti Pak Tatang lihat motornya.
Berani. Makasih ya, Pak.
Ke rumah rumah warganya sekarang saja.
Kenapa kamu? Saya takut.
Dan kalian pilih karakter mana yang paling kalian sukai.
Berikut dengan alasannya ya.
Itu komputer kan untuk anak-anak.
Kamu boleh pakai.
Tapi setelah anak-anak.
Panen ladang kusoy, Komandan.
Iya, saya tahu.
Bagaimana kalau itu sesuatu yang dibungkus menyerupai singkong dan pisang?
Sesuatu apa, Komandan?
Asep, Asep.
Mendingan sekarang Pak Asep pulang aja ke klinik.
Jangan sampai nanti Pak Tatang lihat motornya.
Makasih ya, Pak.
terima kasih pak
Assalamualaikum, Bu Dokter Clara.
Lagi naik motor, Bu Dokter.
Bagus ya motornya Pak Tatang.
Kan motor baru.
Saya boleh pinjam motornya?
Jangan, Bu Dokter.
Saya boleh lihat sebentar?
Kalau Pak Tatang itu punya motor bagus.
Harus dikasih lihat sama orang.
Wah, bagus ya motornya Pak Tatang.
Tapi kalau misalnya Pak Tatang itu punya motor bagus itu harus disimpan di rumah, Pak.
Kalau nanti motornya diambil orang gimana?
Yuk, kita pulang ke rumah yuk, kita simpan motornya.
Bu Dokter, awas.
Jangan terlalu dekat.
Ini Pak Ustadz Kemet.
Masa Pak Tatang lupa sama Pak Ustadz Kemet?
Assalamualaikum Pak Ustadz Kemet.
Ancut pindah ke sana kenapa sih?
Yang duluan duduk di sini kan cucu.
Yang punya kursi siapa?
Kamu tuh apaan sih sama kursi aja rebutan?
Nanti kelamaan duduk di sini, yang ada tidur.
Mams, emang aku mau tidur.
Di kamar tidur.
Ya udah tuh, Cek.
Aku kan gak suruh kamu pulang.
Cucu nggak pulang, kan motornya juga ditinggal di sini.
Biar gak kangen sama cucu.
Cucu tinggalin jaket.
Ih, encut bau ketek.
Ntar dulu, nanti balik lagi ke sini kan?
Mamsnya aku sekarang udah galak.
Gaul apaan, Mama mah enek ngedengar kamu ngomong begitu terus.
Yaudah ah, pamit beneran.
Hati ya, Cuk.
Cepetan atuh kopinya.
Iya, Mang, sebentar.
Apa tuh, Kang?
Kang Koswara teh sabar juga nya.
Masih kecil, sob.
Seumuran dia mah tuh gak mau kerja, pengennya teh main.
Bukannya malah ngerepotin Kang Koswara.
Namanya juga baru belajar.
Kasih tau Ceu Akom aja.
Ice, cepetan kopinya.
Nanti Kang Sobri keburu pergi.
Kang. Ya, makasih ya.